Setelah sukses menggelar ajang balap Superbike November lalu,
Sirkuit Mandalika sudah harus kembali bersiap untuk kembali menjadi tuan rumah.
Salah satu seri ajang balap MotoGP di tahun 2022.
Event besar yang akan membuat mata dan perhatian penggemar balap motor di seluruh dunia.
Tertuju ke sirkuit Mandalika.
Dan selain dari sisi olahraga, event ini juga diharapkan dapat membangkitkan kembali.
Sektor pariwisata di Indonesia yang sempat terpuruk akibat pandemi.
Bicara mengenai kondisi lintasan, sirkuit Mandalika adalah salah satu sirkuit balap terbaik dunia.
Yang tentunya sudah memenuhi standar untuk menggelar ajang balap sekelas MotoGP.
Namun, meski begitu masih ada hal.
Hal kecil yang perlu diperbaiki di lintasan jelang hari H Maret mendatang.
Totally sih perfect untuk Mandalika dengan lebar lintasannya, aspal dan view-nya juga sangat bagus sekali.
Mungkin ada sedikit genangan air di beberapa tikungan.
Mungkin ada revisi lagi untuk drainase pembuangan airnya.
Masalah akomodasi, ketersediaan hotel, serta kesiapan panitia dan petugas.
Juga menjadi hal yang harus diperhatikan.
Hal ini berkaca dari pengalaman saat Mandalika menggelar balap Superbike November lalu.
Kesempatan menjadi tuan rumah ajang balap sekelas MotoGP ini.
Juga diharapkan dapat menumbuhkan semangat dan motivasi bagi pembalap-pembalap muda di tanah air.
Menumbuhkan mimpi atau keinginan.
Mereka ingin bertanding di kejuaraan tersebut.
Jadi banyak motivasi buat mereka, keinginan dan bisa melihat bagaimana sih.
Di tahun 2022, perhatian para penggemar olahraga tanah air juga akan tertuju pada Timnas Basket Putra Indonesia.
Arki Dikania Wisnu dan kawan-kawan akan tampil sekaligus menjadi tuan rumah.
ajang bergengsi FIBA Asia Cup pada bulan Juli 2016.
Di FIBA Asia Cup nanti, timnas Indonesia diharapkan mampu finish di peringkat 8 besar.
Bila target tersebut tercapai, maka timnas basket putra Indonesia berhak tampil di FIBA World Cup 2022.
Di mana Indonesia juga menjadi salah satu negara tuan rumah.
Ini kan membuka peluang kepada kita untuk dapat privilege ya, khususnya di kualifikasi aja dulu.
Untuk ketemu langsung sama tim-tim yang levelnya ada di atas kita.
Kita tuh jadi bisa benar-benar ngukur, kita tuh jadi bisa benar-benar melihat langsung bahwa tuh basket kita tuh jauh loh ketinggalan.
Gue pengen FIBA Asia Cup 2022 itu jadi momentum kita.
Momentum kita untuk mulai.
Mulai serius memikirkan basket ini masa depan kayak apa.
Selain menjadi tuan rumah balap MotoGP dan FIBA Asia Cup,
Dua ajang olahraga multi-event juga telah menanti Indonesia di tahun 2022.
Yaitu SEA Games di Vietnam dan Asian Games di China.
Adanya desain besar olahraga nasional yang sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Membuat pengiriman atlet-atlet kita ke dua event tersebut.
Benar-benar selektif dan harus sudah mempunyai target yang jelas.
Penundaan akibat pandemi COVID-19 membuat SEA Games ke-30 di Hanoi, Vietnam.
Dan Asian Games ke-19 di Hangzhou, China akan berlangsung di tahun yang sama.
Sea Games Vietnam akan berlangsung di bulan Mei, sementara Asian Games akan digelar di bulan September.
Waktu penyelenggaraan yang hanya berselisih 4 bulan membuat para atlet harus benar-benar cermat mengatur program latihan.
Setiap cabor juga harus memiliki target yang jelas sebelum dapat mengirimkan atletnya.
Tidak akan ada lagi pengiriman kontingen dalam jumlah besar ke ajang olahraga multi event seperti SEA Games.
Dalam desain besar olahraga nasional juga sudah disebutkan bahwa target utama prestasi olahraga Indonesia adalah Olimpiade.
Dengan 14 cabang olahraga unggulan yang menjadi prioritas.
Target utama kita adalah Olimpiade.
Asian Games dan SEA Games itu adalah sasaran antara.
Sehingga pengiriman atlet pada dua multi event.
Baik Asian Games maupun SEA Games.
Itu harus berkorelasi terhadap persiapan kita ke Olimpiade Paris 2024.
Sukses dalam hal prestasi dan penyelenggaraan pada event-event olahraga di tahun 2022 nanti tentunya menjadi harapan kita semua.
Namun disiplin protokol kesehatan juga harus tetap dijaga karena pandemi COVID-19 yang belum benar-benar berakhir.
Erlangga Wisnuaji, Softan Herdiagama, Jakarta.